Jadi begini, PKM ini terakhir SK itu 2006 ya, 2006 terurus dengan baik.
Nah, kemarin kita diskusikan, beberapa waktu yang lalu kita diskusikan.
Di mana seluruh jajaran dan kita berkeputusan ini harus dihidupkan kembali.
Sebagai sebuah badan yang akan mengurus masjid secara serius.
Banyak yang selama ini menjadi urusan masjid gitu ya.
Yang kemudian tidak terurus, masjid hanya semata-mata menjadi tempat ibadah saja.
Saya menugaskan kepada pengurus BKM yang baru saja dikukuhkan.
Untuk kembali kepada filosofi masjid ketika Nabi pertama kali mendirikan masjid di Quba.
Masjid Quba di Yasrib, perjalanan menuju Yasrib pada waktu itu.